Gak usah, Mak.
Bagja teh langsung ke kebun.
Soalnya masih banyak pekerjaan yang mau diselesaikan.
Iya, nanti kalau sudah selesai pekerjaannya.
Datang ke sini ya ngobrol sama Dede.
Kalau gitu Bagja pamit sekarang.
Terima kasih banyak makanannya.
Cuy juga pamit.
Nggak perlu menunggu lama-lama lagi.
Kamu menikah saja dengan Bagja.
Dia perhatian sama kamu deh.
Kita masuk yuk, Mak.
Selanjutnya Bapak.
Memperbaiki sikap Bapak.
Mukanya sedih gitu?
Dapa lihat Raja Salman.
Apa Bapak masih diberi kesempatan?
Untuk menginjakkan kaki.
Di dua kota suci.
Mekah dan Madinah.
Bapak ingin menyentuh Ka'bah.
Papa ingin mencium.
Sampai kapan Bapak harus menunggu?
sementara orang yang sudah dua atau tiga kali naik haji
bisa berangkat tiap tahun

untuk memperoleh kehidupan
dan bisa menjaga kehidupan
insya allah ya pak
Pak.
Aku
dan bisa menemukan kebaikan
dan bisa menemukan kebaikan
Besok kan hari Jumat.
Jadi sebaiknya kita nggak harus ke kebun.
Hari Jumatnya dipakai buat ibadah aja.
Terus Kang Bos.
Boleh cuy teh main ke Ciraos?
Saya di sini aja, nggak apa-apa.
Saya cuma mau ngasih buku catatan.
Biar Febri gak ketinggalan pelajaran.
Yaudah kalau gitu kasih sendiri aja ke Febri.
Tante panggilin ya.
Edward duduk dulu.
Bapak sudah tidak bisa lagi sembarangan masuk ke kamar Pebri.
Sudah ada kuncinya.
Katanya mau nganter buku catatan.
Ingat janji Aa.
Beri Febri kebebasan.
Ya mereka juga cuma ngomongin soal pelajaran.
Memang bicara apa? Kan diam saja.
Jamaah jangan pulang dulu.
Saya akan mengumumkan dua hal penting.
Mengenai pertemuan warga tentang pembentukan RT RW.
Semoga ini bisa menjadi pelajaran buat kita semua.
Bagaimana mendidik anak dengan baik.
Mencari nafkah di luar negeri.
Mengurus anak dan merawat anak di sini dengan baik.
Jangan ajari anak kalian hanya ilmu duniawi.
Tapi juga ilmu akhirat.
Ajarin mereka mengaji.
Yang akan menyelamatkan kalian di akhirat nanti.
Bukan HP anak kalian.
Bukan ijazah mereka.